Abis gue pamit sama kamu, gue langsung berangkat ke penampungan TKI.
Saya berusaha baik, Mak.
Kalau lo berusaha baik sama gua, nih gampang.
Bukan buat lo.
Tapi buat si Udin anak gua.
Kok masih sedih?
Kok bisa ketipu?
Kalau kamu masih sedih, saya nanyanya ntar aja.
Sebenarnya almarhum bini gua paling demen ngaji juga.
Mau ketemuan teman teman dulu.
Tuh di dalam.
Oh gitu ya.
Yaudah, gue duluan ya.
Mak, sudah pulang kau Pur dari luar negerinya?
Cepat kali, Pur.
Mak, menangis dia.
Saya ketipu, Bang.
Pas kemarin saya ke penampungan.
Pas kantornya digerebek sama polisi.
Saya ikut ditahan.
Baru tadi pagi saya dilepaskan.
Aku ikut prihatin, Pur.
Kau yang sabar ya.
Ini semua gara-gara teman abang nipu saya.
Kau lapor saja lapor.
Aku tak takut.
Biar kau tahu, Pur.
Keponakan aku itu polisi.
Bang Patar, kayaknya keponakan abang itu kan polisi yang jujur.
Pasti gak akan belain penipu.
Malahan abang yang akan dipenjara.
Apa nggak malu abang dipenjara sama keponakan sendiri?
Gue ketemu gebetan gue dulu ya, Tis.
Sebagai sesama tukang ojek.
Bapak lu kan petani, bukan tukang ojek.
Tapi anaknya kan tukang ojek.
Mau ngasih tahu.
Kalau saya nggak jadi keluar negeri.
Aninya kagak ada.
Rohim yang kepalanya pitak.
Wah, hebat kamu.
Pasti kamu jadi pejabat ya?
Bisa punya mobil keren seperti ini.

saya punya mobil keren
saya mau pamer
saya mau pamer
Saya punya mobil keren.
Dua rumah dan tiga istri.
Bukan karena saya jadi pejabat.
Kalau tahu jualan bakso bisa jadi kaya.
Kalau kamu mau jualan bakso juga.
Temuin anak buah saya.
Di sekitar sini rumahnya.
Oke, kalau gitu saya pulang dulu.
Jangan masuk dulu.
Mas Pur itu.
Indah jadi kerja di Taiwan.
Anak buah saya teh.
Dan sampai sekarang.
Belum ada kabar.
Nah, Kang Tisna.
Terima kasih yang setinggi tingginya.
Nah, Kang Tisna.
Terima kasih yang setinggi tingginya.
Tadi kan Kang Tisna sudah bilang.
Terima kasih yang setinggi tingginya.
Bang Ojaknya udah pulang.
Katanya Mas Pur kena tipu ya?
Saya ucapkan terima kasih, Mang.
Nah, itu pikulannya.
Bukan begitu atuh.
Sudah tahu belum?
Kalau Mas Pur itu kena tipu.
Tahu dari siapa?
Kan saya baru kasih tahu.
Tadi dikasih tahu sama Bu Warung.
Ya, mudah-mudahan saja Bang Ojak itu.
Indak kena tipu.
Dan benar-benar kerja di Lampung.
Saya tidak bermaksud membuat Potati sedih.
Sudah telat, Bu.
Saya udah keburu sedih.
Kata Bu Nur.
Lu kagak jadi keluar negeri ya?
Kata Bu Nur.
Kopinya nggak jadi, Pok.
Kok masih di sini?
Katanya mau kerja di luar negeri.
Gue langsung berangkat ke penampungan TKI.
Saya berusaha baik, Mak.
Kalau lo berusaha baik.
Bukan buat lo.
Tapi buat si Udin anak gua.
Lo kagak mau bantuin gue?
Gue jalan dulu ya.